Dunia penuh dengan setan.
Besok biar emak aja yang belanja ke Cihideng.
Terbesar di Indonesia.
Ece Yoyoh lah yang jadi pahlawannya.
Bapak bisa aja.
Ya udah kalau gitu, Pak.
Saya permisi ya.
Tolong antar Bu Yoyo sampai rumah ya.
Ya udah kalau gitu, permisi ya, Pak.
Terima kasih, Pak. Assalamualaikum.
Saya mau ambil motor dulu ya.
Saya tunggu di sini ya, Pak.
Ada yang buang kardus TV lagi.
Kardus.
Bekas juga nggak apa-apa.
Pada pelit-pelit bener sama kardus.
Apa yang mau dipamerin?
Band Budak Bangor mencari vokalis.
Diutamakan wanita usia 20 tahun.
Ari uang keberangkatan istri kamu?
Kemarin saya sudah bayar lunas ke Ceyoyo.
Berarti bulan depan uang transferan masuk ke kamu.
Berhenti di sini aja tuh.
Rumah saya tuh masuk gang.
Mendingan di sini aja stop gak apa-apa.
Apa-apa, Bu, nggak diantar? Nggak apa-apa.
Nuhun ya, Pak.
Wah, Teh Yoyo mah hebat diantar sama orang kelurahan.
Lihat nih, yang mau berangkat tuh 3 orang, tahu nggak, Kom?
Berkas-berkasnya udah siap.
Tinggal dikirim ke biro.
Kamu buru-buru atuh daftar.
Yang mau ke sana tuh ngantri, Kom.
Tapi ingat, kamu jangan baikan dulu sama si Koswara.
Sebelum kamu diizinin pergi ke sana sama dia.
Satu ke Malaysia, dua ke Hongkong.
Kamu mah tinggal pilih mau ke mana.
Semuanya aja tuh, Kum.
Soalnya peralatan masak saya teh nggak lengkap eh.
Ada pisau rumah kamu?
Tapi nggak ada yang tajam atuh, Kum.
Peralatan dapur tuh seharusnya di.
Udah, mau bawa itu.
Kum, talenannya sekalian atuh, Kum.
Saya kan nggak punya, eh.
Ceng, bantuin bawa atuh.
Lagi ada urusan, euy.
Eh, itu masalah bensin.
Bukan, bukan, bukan, Doi.
Bukan masalah bensin.
Lagi ada urusan penting bener.
Tapi nanti setelah itu pasti saya bantuin lah.
Kalau kamu ada urusan penting.
Ngapain kamu ada di sini?
Cucunya masih sholat.
Ada grup band lagi nyari vokalis.
Kamu pergi berdua sama cucu?
Apa itu penggorengan segede gitu?
Hah? Penggorengan apa parabola?
Masih ada yang jual pengorengan segede gitu?
Saya tahu di rumah kamu juga teh banyak kayak ginian.
Buat jadi antena nyari sinyal TV.
Ini masak-masak bertiga nih.
Makanya bergaul, Dadang.
Jangan kebanyakan muter-muter kampung terus.
Wutek lama-lama pikiran.
Nih, sekarang ya masak-memasak udah jadi hobi.
Apa perlu saya pinjemin panci presto?
Jadi sekiranya masak ayam itu tulangnya juga lunak.
Boleh atuh, Kang Dadang eh.
Ya diajarin dulu atuh, Kang.
Saya teh alergi kalau bau-bau dapur, aroma-aroma bau begitu.
Aku tahu maksud dirimu.
Diam-diam suka padaku.
Ada gajah di balik batu.
Jangan diam-diam begitu.
Keranjang ini pengen Asobri pelukin.
Biar dede cantik nggak turun.
Makasih ya Sobri udah nganterin Dedeh.
Yaudah bentar keranjangnya ya.
Ya sudahlah, tidak apa-apa.
Keranjangnya tidak dapat, tapi.
Ini boleh kan? Buat kenang-kenangan.
Kan ini pertama kalinya Dede cantik dianterin sama Asobri.
Mau ditaruh di kamar.
Si Asobri mah bisa aja.
Lagian ketemu tempat sampah juga pasti dibuang.
Di luar diracunin sama anaknya si Kemet.
Dunia penuh dengan setan.
Sekali lagi, makasih ya, Sobri.
Besok biar emak aja yang belanja ke Cihideng.
Nggak muter, Mang Ocat.
Mendingan tunggu di sini aja.
Nanti juga orang-orang pada kumpul ke sini.
Ari Mang Ocat namanya kerja atuh capek.
Ngopi, Kang Aceng.
Eh, tapi ini ada yang lebih penting.
Band Budak Bangor mencari vokalis diutamakan wanita.
Itu teh beneran, Kang?
Maksimal usia 20 tahun.
cucu teh kan baru sembilan belas
19. Mama, berarti pas ini teh.
Nanti kalau mau audisi, biar Kang Aceng yang nganterin.
Cucu pasti jadi penyanyi terkenal.
Kang Aceh pasti bantu.
Yang bikin audisi Kang Aceng kenal.
Kenal Kang Aceng?
Kang Aceng mau beli barang apa?
Mang Ocad.
Rumah.
Kalau rumah mah saya gak kuat mikulnya atuh Kang Aceh.
Si Aceng tuh demen sama cucu, Kum.
Itu matanya sering lirik ke si cucu.
Ya si cucunya juga.
Kalau pakai baju atas sama bawah itu nggak match.